Yoga. Lu itu gimana sih, War? Kalau Doni Emang kenapa sih? Kak Doni juga udah tahu kok.
Udah deh, nggak usah basa-basi.
Emang bener ya?
Lu udah punya cowok?
Kok pertanyaan lo aneh banget sih?
Udah deh, jawab aja.
Lo udah punya cowok atau belum?
Kok dimatiin sih?
Lihat tengok terus.
Enggak apa-apa. Gak nyangka.
ya udah langsung melewati alan nya
Gue gak cinta sama dia.
Ntar malam kita ketemuan ya.
Kakak mau bicara sama kamu.
Sekalian mau ngenalin kamu sama seseorang.
Kebetulan ada yang pengen aku bicarain juga sama kakak.
Sampai ketemu ya, Kak.
Iya, aku juga kangen. Eh iya.
Ntar malam jadi nonton.
Jam 8 ya.
Oke, aku jemput ya.
Kiss, kiss. Muah, muah, muah. Muah.
Gak, tunggu. Tunggu dong, Gak. Apalagi sih?
Gak, lo kenapa sih? Lo lagi marah ya?
Enggak, perasaan lo aja kali.
Kalau cuma perasaan gue doang.
Kok dari tadi lo nyuekin gue?
Itu gak biasa banget loh dari lo.
Terus apa hubungannya?
Gue yakin pasti lo lagi ada masalah.
Udah deh, udah deh.
Gak usah sok perhatian sama gue.
Gue udah tahu semuanya.
Selamat menempuh hidup baru.
Ini sudah kamu data betul jumlah pengunjungnya?
Salah kayak kemarin.
Kemarin saral terus.
Ya, sampai ketemu nanti ya.
Kamu ada janji sama orang?
Makasih ya, Pak.
Jangan mimpi kamu.
Mawar itu sudah ada yang punya.
Lagi pula kamu berani melawan Pak Doni.
Ini daftar acara besok.
Tolong cek lagi ya.
Gue mau ketemu sama lo di cafe deket taman.
Mawar kan belum tahu malu adik gue.
Gue ke sana deh.
Kamu mau terima lamaran aku?
Sekarang aku udah punya pacar.
Dan aku cinta sama dia.
Siapa sih pacar kamu?
Kamu pasti cerita begini biar.
Aku cerita kayak begini.
Supaya kakak gak kecewa sama aku.
Supaya kakak nggak berharap yang terlalu banyak sama aku.
Suatu hari nanti.
Kakak pasti akan mendapatkan pengganti aku.
Yang lebih baik.
Dan yang mencintai kakak.
dan aku juga yakin
Aku ya, Kak. Permisi.
Eh.
Mana sih?
Kita bukannya mau masuk.
Lu udah siap ketemu calonnya Doni?
Ya siap lah.
Udah sampai sini masa nggak siap?
Emang kenapa sih?
Lo tahu nggak calonnya siapa?
Udah seperti adik dengan kakak.
Kak. Lah.
mau lo kenal
Ya.
Itu gue pernah ketemu aja sama.
Ya.
Ya udahlah, nggak apa-apa. Kita masuk aja ya.
Ah, males ah gue.
Ya udah, kita udah sampai sini.
Yuk, yuk, masuk yuk. Loh.
Mas Doni kok sendirian sih?
Mas Doni nggak bilang kalau kita mau ke sini.
Jauhin kamu, ya kan? Gue balik duluan.
Mau pakai mobil gua nggak? Nggak usah, nggak usah. Gua naik.
Sih? Mawar udah punya pacar.
Oh ya, siapa? Gak penting.
Apaan sih?
Garuk, garuk, garuk, garuk.
Lanjut.
Don? Tumben kamu pulangnya malam. Iya, Ma.
Udah pulang? Yoga belum? Oh ya.
dulu an ya
Dibicarain lagi ya, Ma.
Kok entar-entar lagi sih?
Begitu sih. Terus sekarang kenapa?
Kenapa sih lo ngikutin gue? Lo kenapa? Yoga, gue heran nih sama lo. Kenapa sih lo seneng banget mainin perasaan orang?
Oke, gue gak pernah jujur.
Gue gak pernah serius sama lo.
Tapi itu karena gue takut.
Gue takut kehilangan lo, War.
Nanti lo gak dapet bis lo.
Ah, gak apa-apa.
Kenapa sih tadi marah-marah sama gue?
Pasti gara-gara denger gosip itu ya.
Gosip tentang hubungan gue sama Pak Doni.
mana lo udah hubungan apa sama pak doni
Gak ada apa-apa lah.
Jadi gini loh.
Pak Doni itu sahabatan sama abang gue dari kecil.
Kayaknya dia perhatian banget sama lo.
Udah.
Cabut duluan ya.
Besok aja kita tepuk tangan, oke?
Lu itu gimana?
Sih, War?
Kalau Doni.
Apa sih?
Kak Doni juga udah tahu kok.
Kalau gue punya pacar.
Otak lu di mana sih?
Doni tuh mencintai lu dengan tulus, tau gak?
Dia rela berkorban apa saja demi lu.
Sekarang masa anak gembel itu yang lo pilih?
War, Doni itu udah ngebantuin kita, tau nggak?
Emang?
Abang pinjem duit dia lagi ya?

Abang pinjam duit dia lagi kan?
Kita kan butuh uang buat bayar rumah.
uangnya gue pake

salah satu perudanya

up mental asap lagi
Jangan kasih tau ibu ya.
Sampai jumpa.